Rabu 15 Juni menjadi hari pertama.
Dimulainya ekspedisi rupiah berdaulat Bank Indonesia di Jawa Timur.
Ekspedisi ini berlangsung selama 10 hari mengelilingi lima pulau.
Yaitu Bawean, Masalembu, Kangean, Sapeken, dan Sapudi.
Untuk mendistribusikan uang layak edar ke masyarakat.
Hal tersebut dilakukan sesuai amanat undang-undang.
Yang menugaskan Bank Indonesia sebagai bank sentral.
Untuk memastikan ketersediaan rupiah secara merata.
Di seluruh wilayah NKRI dengan nominal yang sesuai.
Ekspedisi ini juga memberi edukasi kepada masyarakat di pulau terluar.
Terdepan, dan tertinggal atau 3T.
Untuk pentingnya menjaga rupiah agar masa edarnya bisa lebih panjang.
Kegiatan ini akan mencakup tiga hal juga.
Pertama ada kegiatan gas keliling.
Kas keliling itu apa?
Kas keliling itu adalah kita akan menarik uang-uang.
Yang sudah tidak layak edar.
Yang robek.
Yang sudah berjamur kita ganti dengan uang yang baru.
Makanya tadi kami sebutkan kita membawa sekitar 10,4 miliar.
Untuk memenuhi masyarakat di 5 daerah itu.
Bank Indonesia menggandeng TNI Angkatan Laut.
Untuk mengawal distribusi rupiah ini.
Satu unit KRI, yaitu KRI Surabaya 599.
Serta 100 lebih anggota TNI diterjunkan dari pangkalan.
Koarmada 2 Tanjung Perak.
Digunakannya KRI Surabaya ini karena kapal ini jenisnya LPD.
Di belakang kapal ini.
Dia bisa meluncurkan seperti kapal kecil.
Sehingga dengan LPD ini.
Begitu Lego jangkar di suatu pulau kecil misalnya.
Terus dia akan meluncurkan dua perahu kecil.
Atau dua kapal kecil, boat kecil itu.
Untuk menuju ke pulau yang tidak bisa disandar oleh kapal besar.
Di setiap titik pemberhentian, puluhan warga berbondong-bondong.
Menukarkan uang rusak yang sudah tak layak pakai untuk diganti uang baru.
Ada juga warga yang menukar uang kepecahan yang lebih kecil.
Mereka mengaku selama ini kesulitan menukarkan uang yang sudah rusak.
Atau menukar uang kecil karena minimnya bank yang beroperasi di tempat mereka tinggal.
Oh, saya nukar cuma uang sedikit, cuma 700.
Yang pecahan 1.000 itu 1.000.
Yang 2.000 itu cuma Rp200.
Ya kalau di sini itu Mas, kalau masa-masa banyak pengantin.
Terus ada acara anak-anak ulang tahun itu mestikan acara di sini itu.
Adatnya itu mesti tabur-tabur uang di sini.
Jadi kita kalau itu kalau bukan keluarga itu.
Kita cukup partisipasi aja dengan menaburkan nyumbang sedikit lah.
Jadi kalau 100 ribu itu seribuan kan terlihat banyak gitu loh, Mas.
Ya, ini kami mumpung kesempatan ada Bank Indonesia ke bawah ya.
Jadi saya menukar uang 1.200.000, sangat kecil sekali.
Ya tujuannya buat apa kegiatan nanti mantenan yang pertama.
Yang kedua untuk persiapan hari raya dibagi sama anak ponakan, sama tetangga-tetangga.
Karena memang untuk acara mantenan di bawah itu kan tradisinya.
Tradisi istilahnya nabur, nabur uang begitu.
Ada 20 petugas kas keliling yang bertugas menukarkan uang.
Serta memberi edukasi kepada masyarakat pada ekspedisi kali ini.
Mereka berasal dari berbagai
Kantor wilayah Bank Indonesia.
Salah satunya Dorteus Dolfinus Usior yang berasal dari Papua Barat.
Jumlah uang yang ditukar ke Abang Dorte ini paling banyak berapa tuh uang yang datang gitu dari masyarakat?
Yang paling banyak ada satu ibu yang memang jumlah uang lusuhnya itu sangat banyak.
Nah, itu total uang lusuhnya itu sekitar 17.
Nah, dan rata-ratanya itu pecahan 2000 tahun emisi 2016 sama
Ekspedisi rupiah di Jawa Timur merupakan etape ke-8 dari 16 rangkaian distribusi rupiah ke wilayah terdepan.
Terluar, dan terpencil di seluruh Indonesia.
Bank Indonesia menargetkan 81 pulau 3T akan disinggahi pada ekspedisi rupiah berdaulat sepanjang tahun 2020.
Satrio Adi, Robin Kitt, Gresik, Jawa Timur.